Selanjutnya kita kembali akan memantau persiapan keberangkatan pesawat TNI Angkatan Udara.
Pengangkut 243 warga negara Indonesia asal Wuhan dan Hubei ke Natuna.
Di mana beberapa saat lalu pesawat Boeing kedua dengan tail number AI.
Telah tinggal landas ke Natuna dan saat ini kita saksikan bersama pesawat Hercules.
A7306 milik TNI Angkatan Udara juga sudah bersiap untuk tinggal landas.
Menuju Bandara Raden Sadjad di Natuna, Kepulauan Riau.
Di mana memang pemindahan atau proses pemindahan yang dilakukan.
Ini membutuhkan proses kurang lebih 1 jam.
Namun pemberangkatan pesawat yang mengangkut para warga negara Indonesia asal Wuhan ke Natuna ini.
Jadwal penerbangan di Bandara Hang Nadim, Batam.
Seperti yang kita lihat juga terlihat pesawat komersil baru saja tetap tinggal landas.
Begitu melaksanakan penerbangan atau jadwal penerbangan yang memang sudah ditetapkan atau dijadwalkan.
Saat ini kita juga masih menunggu prosesi keberangkatan.
Dan terlihat pesawat Hercules milik TNI Angkatan Udara sudah bersiap.
Untuk tinggal landas.
Menuju ke Bandara Raden Sadjad di Batam, Kepulauan Riau.
Di mana pesawat ini dan juga dua pesawat Boeing sebelumnya.
Mengangkut total 243 warga negara Indonesia asal Wuhan dan juga Hubei, Tiongkok.
Menuju ke Natuna.
Kita lihat.
Hercules.
C130.
Bilik Angkatan.
Udara atau milik TNI Angkatan Udara sudah bergerak di runway Bandara Batam.
Di Bandara Hang Nadim Batam sudah terlihat pesawat Hercules ini bersiap untuk berangkat.
Di mana total ada 243 warga negara Indonesia yang diangkut dan diterbangkan dari Batam menuju ke Natuna.
Tadi juga sudah diinformasikan atau disampaikan oleh rekan kami Reza Ramadan bahwa warga negara Indonesia.
Yang diterbangkan dari Wuhan dan Hubei, Tiongkok menuju ke Indonesia.
Ini sudah melewati proses pemeriksaan dan juga dipastikan penanganan.
Yang memastikan bahwa ke-243 warga negara Indonesia ini berada dalam kondisi sehat.
Ini menunjukkan bahwa memang ada protokol dan juga langkah penanganan kesehatan.
Yang dilakukan oleh tim yang diberangkatkan.
Pemerintah Indonesia menuju ke Wuhan, Tiongkok?
Baik di persiapan, pemberangkatan, ketibaan.
Dan kita lihat pesawat Hercules sudah mulai bergerak.
Pesawat Hercules C-130 milik TNI Angkatan Udara yang merupakan juga pesawat terakhir.
Yang akan berangkat untuk mengangkut total 243 warga negara Indonesia asal Wuhan.
Menuju ke bandara.
Raden Sadjad di Natuna. Ya, pesawat Hercules C-130 milik TNI Angkatan Udara sudah tinggal landas dari Bandara Hang Nadim.
Batam, Kepulauan Riau, menuju ke Bandara Raden Sadjad Ranai di Natuna.
Penerbangan dari Batam, Kepulauan Riau menuju ke Natuna ditempuh dengan jarak 1,5 jam.
Dengan ini sudah berangkat semua rombongan pesawat yang akan membawa.
Yang membawa, maksud kami, 243 warga negara Indonesia menuju ke
Natuna, Kepulauan Riau. Dan dengan berangkatnya
Pesawat Hercules C-130 milik TNI Angkatan Udara ini.
Ini berarti Natuna juga sudah bersiap untuk menerima.

Warga negara Indonesia yang diberangkatkan dari Wuhan dan Hubei.
Tiongkok menuju ke Indonesia dan mendarat di Natuna.